Banjir melanda Jabodetabek pada 1 Januari 2020 dan sempat menutup akses di sejumlah lokasi.
Sudah ada anchor CNN Indonesia Tiffany Raitama di Gria Cinere 15 Depok, Jawa Barat.
Selamat sore, selamat malam Fani.
Bagaimana kondisi terkini saat ini dan mungkin boleh diceritakan sedikit.
Bagaimana kondisi saat banjir melanda pada pagi tadi?
Malam, Mayfrey. Alhamdulillah seiring dengan hujan yang juga sudah berhenti.
Kurang lebih tadi sekitar pukul 15.
Jadi sekarang airnya ini perlahan udah mulai surut nih kebetulan.
Saya tinggal di Kompleks Gria Cinere 1 di kawasan Cinere di Lemo Depok.
Air sekarang di jalanan pun.
Juga sudah mulai surut gitu.
Jadi yang sekarang yang tersisa hanya pemandangan dan bekas kotoran lumpur.
Di sepanjang jalan, kemudian juga di rumah.
Kalau boleh saya flashback apa yang terjadi pada satu hari ini.
Ini sangat mengejutkan karena saya sudah tinggal di kawasan ini kurang lebih sekitar 22 tahun.
Dan ini adalah banjir pertama yang pernah saya alami.
Di hidup saya selain melakukan peliputan.
Dan ini tidak pernah terjadi di wilayah Cinere.
Meskipun memang kondisi kompleks atau permukiman saya ini.
Hunian saya memang dekat dengan kali gitu.
Tapi sebelum-sebelumnya separah apa pun hujan tahunan yang melanda Jabodetabek gitu.
Ini nggak pernah sampai banjir.
Bahkan tidak pernah sampai masuk ke rumah.
Tadi pada pukul 8 kita tahu semenjak.
Dini hari tadi hujan terus mengguyur Jabodetabek setelah perayaan pergantian tahun.
Pada pukul 8 air mulai kelihatan gitu di depan rumah, di jalanan depan rumah.
Tapi waktu itu hanya pagi tadi hanya sampai dengan semata kaki saya.
Kurang lebih sampai dengan 45-50 menit kemudian naiknya cukup drastis sampai di atas lutut.
Dan pada pukul 10 kurang sekitar 9.45 itu sudah sampai sepinggang saya.
Jadi kira-kira itu gambaran sedikit apa yang terjadi, Mayfrey, hari ini.
Ya, Tiffany kan sebelumnya menyatakan bahwa selama 22 tahun sudah tinggal di area tersebut.
Memang ini pertama kalinya terjadi banjir.
Menurut Anda, apa kira-kira yang menjadi penyebabnya?
Apakah memang curah hujan kali ini lebih ekstrim dibandingkan yang sebelumnya?
Atau memang sedang ada pembangunan atau perbaikan sistem drainase?
Atau seperti apa?
Di daerah sekitar rumah Anda?
Kalau berbicara curah hujan, kita tahu setiap akhir tahun, di penghujung tahun, pergantian tahun.
Kita selalu dihadapkan dengan musim penghujan.
Kalau kita kira-kira ke belakang, saya pernah.
Apa the worst situasi sebelum hari ini yang pernah saya alami adalah 2002 sebenarnya.
Jadi banjir tapi hanya sampai dengan depan rumah.
Dan itu hanya semata kaki.
Apa yang terjadi hari ini sangat mengejutkan buat orang lama gitu ya yang tinggal di komplek itu.
Karena debit airnya besar, curah hujannya besar.
Dan debit air kalau saya lihat dari sungai.
Dari kali yang ada hanya mungkin sekitar 100 meter dari jarak rumah saya.
Itu memang sudah tidak.
kuat lagi, sudah tidak cukup lagi.
Menampung kiriman air dari Bogor.
Jadi memang saya sudah bertahun-tahun selama saya tinggal di sana.
Saya tahu aliran sungai atau kali yang ada di dekat rumah saya itu merupakan aliran kiriman dari Bogor.
Jadi apa yang terjadi hari ini mungkin.
Mungkin ya kita juga masih menunggu gitu bagaimana penjelasan lebih detailnya.
Tapi perkiraan untuk warga lokal yang tinggal di
Daerah situ karena curah hujan yang besar juga yang tinggi.
Kemudian debit airnya yang dari Bogor itu juga tinggi gitu. Jadi.
Tiffany, kalau tadi Anda sudah menyatakan memang ketinggian airnya ini cukup tinggi ya untuk di daerah tersebut.
Apakah kemudian ada beberapa warga yang harus mengungsi atau seperti apa kondisinya di sana?
Semua warga harus mengungsi.
Tidak mungkin ada yang tinggal di dalam rumah karena kondisinya sangat berantakan.
Chaos gitu ya. Bahkan salah satu tetangga saya tadi siang gitu, dia.
Perempuan lanjut usia 85 tahun.
Dan dia memang kebetulan hanya tinggal sendiri di rumah itu, kemudian dijemput oleh anaknya, itu harus dievakuasi menunggu.
Petugas, ada kepolisian setempat, kemudian ada juga petugas damkar yang akhirnya juga.
Tadi sekitar pukul 12 datang gitu untuk ngebantu.
Tapi memang tadi ngomongin soal evakuasi, saya sendiri harus berjibaku banget gitu ya untuk mengevakuasi diri saya dan keluarga saya.
Karena arusnya sangat deras sekali dan kondisinya saya harus melawan arus, jadi lebih berat.
Dan memang membutuhkan bantuan gitu.
Jadi memang tidak bisa sendiri dan tidak boleh sendiri karena sangat berbahaya.
Jadi kalau ngomongin evakuasi, seluruh di kompleks saya sekarang sudah evakuasi.
Tidak ada yang dalam rumah.
Tapi ada petugas keamanan setempat seperti satpam gitu ya, satpam perumahan yang menjaga.
Dan tadi sudah kurang lebih setengah jam yang lalu ada yang kasih tahu ke saya bahwa listrik sudah mulai menyala.
Beberapa wilayah di sekitar kompleks saya.
Tapi masih belum berani untuk nyalain listrik pastinya.
Baik, Fani, berarti bisa dipastikan bahwa sekarang para warga atau masyarakat yang ada di kompleks sekitar Anda ini masih berada di pengungsian.
Dan lokasinya di mana dan kira-kira apa yang paling dibutuhkan saat ini?
Pengungsian yang benar-benar seperti pengungsian korban banjir.
Saya belum lihat.
Jadi memang hanya pengungsian yang misalnya disediakan oleh kelurahan.
Gitu, atau mungkin bantuan dari komplek-komplek warga-warga di perumahan lain yang dengan sukarela mendirikan tenda pengungsian dan memberikan bantuan mereka.
Tapi kalau pengungsian yang benar-benar pengungsian saya belum melihat ya.
Belum mendapatkan informasi juga terkait dengan hal itu, Mevri.
Baiklah, terima kasih banyak Tiffany Raitama.
Kita sama-sama berharap agar banjir di sana bisa segera surut dan warga serta masyarakat di sana bisa kembali beraktivitas dengan normal.
terima kasih banyak